Mana ya Clara? Kok masih belum datang juga?
Hah, apa jangan-jangan Clara gak jadi datang ke sini?
Boy, ini teman-teman kamu udah pada datang.
Apa jangan-jangan dia nggak bisa datang ya?
Pa, kalau soal itu Boy gak tahu, Pa.
Boy kan gak mungkin juga ngebujuk Reva ke sini.
Takut jadi beban buat dia, jadi tekanan buat dia, Pa.
Apa kata dunia? Kalau laki gue tuh aki-aki yang udah tuir.
Biasanya kan kamu pakai celana panjang, pakai jaket.
Ya, soalnya kan aku mau ikut sama Mama Adriana.
Kamu emang udah siap-siap?
Masalahnya emang udah minta izin sama Mama Adriana?
Sayang, kamu mau mengajak Reva?
Ya pasti lah, Pi, Mama Adriana izinin.
Sekarang aku sama Mama Adriana udah deket, Pi.
Dan aku kan mikir pengen gitu sekali-kali punya quality time sama Mama Adriana.
Supaya bisa jalan berdua, biar bisa makin deket juga, Pi.
Aduh, aduh, aduh.
Ini Reva gak bisa sampai harus ikut sama gue.
Gue kan mau ke wedding anniversary party bokap dan nyokapnya Boy.
Gue ajak ke sana.
Iya Pi, soalnya kan Reva juga bete di rumah terus.
Seminggu ini Reva itu belajar, sekolah, bimbel, private.
Dan Reva kan juga butuh refreshing, Pi.
Makanya Reva pengen ikut Mama Adriana.
Iya ya, papi sependapat sama kamu, sayang.
Sayang, ada baiknya kalau kamu ajak Reva kalau menurut Papi.
Ini itu acara ibu-ibu gitu, acara teman-teman ngumpul bareng.
Takutnya nanti kalau Reva di sana Reva bingung, Reva gak nyambung.
Kan? Jadi daripada nanti Reva bete.
Oh, nggak mungkin lah. Mama Adriana tenang aja.
Kita kan umurnya cuma beda setahunan.
Pasti aku bisa dengan gampang nyesuaiin diri.
Lagian kan semuanya juga cewek cewek semua, Pi.
Tapi tenang aja.
Lebih baik kamu ajak dia, dengan begitu dia bisa lebih dewasa lagi sayang.
Iya sayang, ini adalah kesempatan yang baik buat kamu untuk mengenal Reva lebih dekat lagi.
Lagian jujur, Mas ngerasa gak tenang kalau Reva pergi sama orang lain.
Tapi kalau pergi sama kamu, Mas lebih aman, lebih yakin dia berada di tangan yang benar.
Anak tercinta mau ikutan pergi.
Oke kalau begitu.
Nih, mantap.
Wih, pada ganteng-ganteng semua nih.
Boy, makasih banyak, Boy.
Boy, makasih banyak deh, Boy.
Jangan GR dulu lu.
Maksudnya Boy bilang ganteng tuh ke kita semua kecuali lo.
Harga gue nih udah cari baju susah-susah.
Lu mau pakai baju bagus.
Mau pakai baju mahal tetep aja.
Jangan kayak gitu, Yan.
Lo ganteng aja ya.
Makasih ya udah pada datang ke sini.
Udah ngilang aja tuh anak.

tuan tuan mau ngambil makan aja

Takutnya ada racun nih.
Teman-temannya Boy udah pada datang.
Yuk kita sambut tamu-tamu kita yuk.
Tante, selamat ya.
Aduh, aduh, aduh.
Papa Bro, Mama Bro, selamat ya.
Di sebelah sini. Ayo.
Ya semuanya udah pada datang ke sini ya Pak ya.
Aduh, mana ganteng-ganteng, mana cantik-cantik lagi.
Selamat ya Om, Tante.
Atas anniversary pernikahannya.
Semoga langgeng sampai dunia akhirat.
Terima kasih doanya nak Haikal.
Pokoknya kalau Boy bahagia, kita semua ikut bahagia kok. Oh.
Amin, harus dong bahagia karena.
Tante, Om, papa mamanya Boy.
Makin ke sini makin dilihat tuh makin muda dan makin serasi deh.
Aduh, tante juga like cara kamu berpakaian.
Tren tahun depan tapi.
Oke deh kalau gitu tante follow ya.
Ya udah sok.
Siap, siap, siap, Tan.
Siap, siap, siap, siap.
Jangan duluan.
Kok masih belum datang juga?
Hah, apa jangan-jangan Clara gak jadi datang ke sini?
Ini teman-teman kamu udah pada datang.
Apa jangan-jangan dia nggak bisa datang ya?
Kalau soal itu Boy gak tahu, Pa.
Boy kan gak mungkin juga ngebujuk Reva ke sini.
Takut jadi beban buat dia, jadi tekanan buat dia, Pa.
Pak, gini aja deh, Pak.
Ini kan acara papa sama mama.
Anniversary 25 tahun.
Jadi mendingan papa gak usah mikirin yang lain dulu.
Enjoy aja sama acaranya, Pa.
Pasrah deh papa, Boy.
Aduh, Pak.
Semoga di ulang tahun pernikahan ini bisa menjadi berkah.
Oh iya, perkenalkan.
Ini Ibu Dona.
Calon, pantesan mesra banget.
Boy, ternyata ya Pak ya, Boy ini gak cuma deket sama teman-temannya aja ya.
Gak cuma deket juga sama temen klub motornya, tapi deket juga sama guru-gurunya.
Luar biasa anak mama ini.
Yang pasti anak bapak sama ibu ya toh. Ah.
Itu cocok.
Aduh, tapi jujur kalian berdua itu pasangan serasi.
Ya udah sok sok sok.
Oh iya, gandeng ya. Silakan. Ya,
Harus digandeng masuk.
Pasangan baru harus mesra.
Itu mau ke acara temennya gue.
Kesel banget gue sama lo gak ngerti-ngerti.
Kok kita malah ke sini?
Ini nih Reva, gue mendadak saking keselnya sama lu nih.
Gue jadi haus. Tolongin gue dong beliin air mineral gitu.
Tapi yang dingin ya, gerah banget nih, haus nih.
Tolong ya, anak baik, beliin ya.